Jamalia, nenek berusia 60 tahun asal Dusun Pesisir Utara, Desa Kilensari, Kecamatan Panarukan,
Situbondo, Jawa Timur ini sudah 3 tahun mengalami lumpuh dan sulit berbicara.
Jamalia lumpuh setelah terserang stroke.
Kehidupan Jamalia semakin memprihatinkan karena ia tinggal sebatang kara.
Setelah bercerai dari suami dan ditinggalkan oleh anaknya.
Jamalia hidup dalam kemiskinan.
Sehari-hari ia bertahan hidup dari pemberian warga.
Gubuk yang ditempatinya pun milik orang lain dan bersebelahan dengan kandang kambing.
Jadi ini hidup sebatang kara di sini cuma untuk makan sehari-hari dari tetangga, belas kasihan tetangga aja ini.
Sampai saat ini juga tempatnya ini numpang.
Jadi sampai saat ini belum ada tanggapan dari pihak pemerintah atau apa ini masih.
Karena tak punya biaya, Jamalia belum pernah mendapatkan pengobatan.
Meski layak mendapatkan bantuan, namun belum ada perhatian dari pemerintah setempat.
Kehidupan Jamalia jadi sebuah ironi. Saat para wakil rakyat meminta kenaikan tunjangan,
Tanpa melihat kondisi rakyat miskin di negeri ini.